Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebut persoalan kelanjutan reklamasi Teluk Jakarta kini berada di tangan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ini disampaikan Wapres saat berdialog dengan para pemimpin redaksi media massa dan pengusaha dalam acara breakfast meeting yang digelar Persatuan Wartawan Indonesia.
Meski begitu, menurut Kalla, sebaiknya pulau yang terlanjur dibangun tetap dilanjutkan pembangunannya, tetapi dimanfaatkan untuk rakyat.
Sebab jika dibongkar akan memakan biaya yang lebih besar.
Wapres juga menegaskan perihal reklamasi Teluk Jakarta, pemerintah pusat hanya mengarahkan secara umum lantaran pemerintah daerah telah diberi kewenangan melalui otonomi daerah. Ada tiga langkah. Masalah ke
Gubernur DKI. Karena dalam undang-undangnya pulau atau pantai pulau itu berada di bawah kewenangan pemerintah daerah gitu. Jadi tapi dengan satu catatan bahwa tidak mungkin kita membongkar apa yang sudah ada. Jadi solusi ini itu nanti DKI nanti harus berikan solusi. Yang paling masalah itu lingkungan. Nah, lingkungan hidup itu kemudian sudah diberikan masing-masing kementerian mengelolanya. Ini juga efek daripada seperti kata otonomi. Sudah otonomi yang diberikan ke

Bahwa ini sangat negatif sehingga perlu dihentikan secepat mungkin. Nah, saya menambah telaah geopolitik ya. Jadi Cina di zaman Xi Jinping ini memang melakukan politik ekspansionis ya, sampai melewati jalan darat, melewati Asia Tengah, kemudian sampai ke Rotterdam. Jalan laut itu dari Beijing ke Laut Cina Timur, Laut Cina Selatan, Selat Malaka, Selat Sunda, Samudra India, kemudian sampai ke Angola, kemudian terus ke utara sampai Laut Merah, kemudian

wapres juga menegaskan perialan reklamasi teluk jakarta pemerintah pusat hanya mengarahkan secara umum lantaran pemerintah pelanggan dan pesawat
wapres juga menegaskan perialan reklamasi teluk jakarta pemerintah pusat hanya mengarahkan secara umum lantaran pemerintah pelanggan dan pesawat